Maksud lu nggak pernah jenguk gue sekalipun pas gue di rumah sakit? Dan satu lagi, apa maksud lu nyuruh gue makan malam sama

Ya, uang juga tinggal segini.
Sengsara banget sih aku.
Selamat pagi, manis.
Ini ada bunga buat lo.
Sejak kapan sih kamu jadi gombal kayak gini?
Eh, suara apaan tuh?
Suara perut lo ya?
Bukan kok. Bukan, ini bukan suara perut aku.
Lu lapar ya?
Itu kok nggak lapar kok bunyi? Emang nggak ada makanan apa?
Pantes aja perut lu bunyi terus, masa anak cewek nggak punya sesuatu buat dimasak?
Iya, orang aku udah makan kok.
Tadi gue udah lihat tukang sayur di depan. Kita belanja aja yuk.
Anak kayak lu pasti jarang belanja kan? Soalnya nggak bisa masak.
Jadi lain kali kalau misalnya minta masakin ngomong aja, nggak usah malu-malu.
Ya marah kan?
Yaudah deh, mendingan lu sekarang bantuin gue di dapur aja yuk. Makasih.
Kok susah sih?

Nah, lihat nih.
Kalau lu sih jago masak nggak kayak lo. Dimakan yuk. Aku nggak lapar.
Cobain aja dulu, enak loh. Enggak ah. Udah nggak lapar juga.
Enak banget loh. Serius, coba, coba dikit, dikit.
Bunyi apaan tuh?
Sini makan gue suapin.
Aku